Memasuki siang hari, sirkuit internasional Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Masih bisa dilihat cuacanya begitu terik sekali sejak pagi hari tadi.
Di mana suhu saat ini berada di antara 32 sampai dengan 33 derajat Celcius.
Dan tadi ketika melihat para pembalap yang sedang mempersiapkan diri untuk melakukan sesi praktis.
Dan juga free practice 2 untuk kelas Moto2 dan juga Moto3.
Suhu lintasan itu berada di sekitar 55 sampai dengan 56 derajat Celcius.
Ini membuat para pembalap harus memikirkan kira-kira ban apa yang harus digunakan.
Tetapi ketika tadi saya melihat di layar monitor persiapan para pembalap ini.
Rata-rata ataupun mayoritas menggunakan ban yang hard, tipe hard.
Ataupun ban keras yang memungkinkan para pembalap ini bisa mendapatkan kondisi ban yang lebih long last.
Ataupun lebih awet, karena memang kalau dia menggunakan ban yang lebih soft ataupun yang lebih medium.
Maka akan cepat habis ataupun meleleh akibat gesekan yang begitu.
Tinggi dan juga suhu yang begitu panas.
Dan untuk sesi free practice 2 yang dilakukan oleh para pembalap.
Baik itu di kelas Moto3 dan juga Moto2.
Ini sudah selesai dilakukan dan saat ini masih berlangsung sesi praktis.
Ataupun latihan bebas yang dilakukan oleh para pembalap MotoGP.
Di kelas Moto3 memang seperti yang kita tahu bahwa ada dua local hero.
Ataupun pembalap asal Indonesia yaitu Mario Suryo Aji dan juga Fadilah Arbi Aditama.
Yang mana untuk Mario Aji sendiri tadi mencatatkan waktu
ataupun posisi dan waktu yang sangat penting untuk mereka untuk melakukan ini

Dari total catatan waktu yang diperoleh di free practice kedua.
Sementara untuk free practice pertama di kelas MotoGP,
Pembalap asal tim Prima Pramac Ducati yaitu Jorge Martin.
Yang saat ini juga tengah memperebutkan klasemen puncak.
Bersama pembalap Ducati Pecco Bagnaia.
Ini berhasil mencatatkan waktu tercepat di sirkuit internasional Mandalika.
Di mana Jorge Martin sendiri memang punya kemampuan fisik.
Dalam mengendari motornya, yaitu Ducati, dengan cukup apik.
Dan terlihat sudah sangat menguasai sirkuit Mandalika.
Terbukti dari hasil free practice pertama.
Dirinya berhasil mencatatkan waktu tercepat dan berada di peringkat pertama.
Disusul oleh pembalap asal Aprilia Racing.
Yaitu Maverick Vinales yang kebetulan pada saat momen di sirkuit Mandalika kali ini.
Sedang viral karena menyebutkan kalimat berbahasa Indonesia itu.
Pinjam dulu 100.
Nah, untuk di posisi ketiga.
Pembalap yang mencatatkan waktu tercepat ketiga.
Ada rekan satu tim dari Maverick Vinales sendiri.
Yaitu Alex R.
Yang berhasil mencatatkan waktu di bawah dari Maverick Vinales.
Itu artinya 3 motor Eropa.
Menguasai sirkuit internasional Mandalika.
Dan besok hari kedua akan ada sesi free practice ketiga.
Dan juga kualifikasi yang akan dilakukan.
Dan ini adalah Luca Marini.
Pembalap dari Mooney VR46.
Yang baru saja selesai melakukan sesi praktis.
Ataupun sesi latihan bebas.
Untuk kedua kalinya pada hari ini.
Dan itu menandakan.
Yang hari ini sedang dilakukan.
Ini sudah rampung.
Dan kita hanya tinggal menunggu.
Siapa sajakah yang memperoleh catatan tercepat di practice.
Ataupun sesi latihan bebas kedua.
Yang dilakukan pada hari Jumat 13 Oktober ini.
Dan kita akan menyaksikan.
Konferensi persnya sesaat lagi.
Dan untuk balapan sprint race.
Yang akan digelar pada Sabtu 14 Oktober.
Rencananya akan dimulai.
Di sirkuit Mandalika pada pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Waktu Indonesia Tengah.
Pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Sedangkan untuk race utama.
Akan dilakukan pada hari Minggu tanggal 15 Oktober 2020.
Pukul 15 waktu Indonesia Tengah.
Ataupun pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Nusa Tenggara Barat.